3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Hidup gue bakalan hancur, Ki.
Gue bahkan ngerasa.
Kalau kejadian yang nimpa gue sekarang itu semuanya baru permulaan.
Jadi gue gak tahu.
Setelah ini kejadian buruk apa yang bakal nimpa gue lagi?

Ji.
Mukamu itu nggak bisa dipercaya.
Om Jojo bakal ikutin tuh si muka playboy.
Lo kenapa sih?
Sibuk mulu dari tadi.
Kenapa lo kelihatan resah banget?
Lo nyadar gak sih, Tak?
Motor di belakang dari tadi ngikutin kita.
Lo belok ke sini, dia ikutan belok.
Kan gue jadi curiga.
Atau jangan-jangan si Om Jojo.
Dia kan suka kepo tuh orangnya.
Dia pasti kepo gue ke mana aja.
Mendingan sekarang lo ngebut.
Jangan sampai dia ngikutin kita.
Siap, siap, siap.
Emang tadi ada masalah apa lagi sih?
Terakhir kondisinya Mel kayak gimana?
terima kasih udah nonton

terima kasih udah nonton
Yuk.
Lo bisa.
Tak, lo sekarang ngebut deh.
Lo ambil kiri. Gue mau ke rumah usus goreng.
Tapi jangan sampai Om Jojo ngikutin kita.
Iya, udah tenang aja.
Bener ini orang ya.
Eh, lu mau ditabrak?
Mau kita tabrak?
Yang bener bro, jangan mendadak gitu.
Bodo amat, bukan urusan gue.
Aduh, mati gue.
Aduh, kehilangan jejak deh.
Sorry ya, gue gak bilang dulu kalau gue mau datang sini.
Yaudah kita masuk.
Tapi saya mau izin ngobrol sebentar sama Putri.
Boleh kan, Tante?
Yaudah, tante masuk duluan ya.
Ibu masuk dulu.
Lo tadi ke mana, Ki?
Gue berusaha bantuin lo, Put.
Lo gak perlu minta maaf, Ki.
Gue tahu kok.
Lo pasti udah berusaha.
Kalau posisi bokapnya Mel.
Itu lebih berkuasa.
Gue juga udah datengin bokapnya Mel.
Tapi ternyata hasilnya sama aja.
Bokapnya Mel malah berkelit kalau.
Bukan dia yang bikin beasiswa lo dicabut.
Lo udah berusaha bantuin gue sampai segitunya.
Kok lo malah diem sih?
Tadi gue pergi ada urusan sebentar.
Nyokap lo belum tahu kan soal ini?
Gue bingung deh harus gimana.
Setiap kali gue mau cerita sama nyokap gue.
Gue sendiri malah gak sanggup.
Gue gak sanggup kalau.
Kalau gue harus bikin nyokap gue sedih dan kecewa.
Sabar ya.
Masalah ini pasti bakal cepat selesai.
Lo juga gak perlu khawatir.
Karena gue bakal selalu ada buat jagain lo.
Gue gak mau bikin lo susah cuma gara-gara gue.
Udah saatnya gue.
Berusaha buat diri gue sendiri.
Lo masih inget kan?
Sedekat itu gue bakal jagain lo, Put.
Itu adalah masalah gue juga.
Tulus buat bantuin lo.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Cuma masalah nilai dia harus nangis lagi.
Ini pasti ada masalah lain yang ditutupin sama Putri.
Pak Raymond.
Halo, Pak Raymond. Selamat.
Malam, Bu Nawang.
Maaf kalau.
sampai jumpa lagi
Bu Nawang.
Karena saya
Tidak tahu mau curhat.
Ke siapa lagi?
Sebenarnya.
Iya, Pak Remon, saya bisa.
Bisa paham.
Kabar anak.
Bapak sekarang gimana?
Gimana, Pak? Kondisi anak saya masih menderita.
Rita, Bu Nawang. Dan saya.
Bahkan anak saya tahu, Bu Nawang.
Maksudnya Pak Remon?
Pacar anak saya dekat sama perempuan lain.
Perasaan anak saya, Bu Nawang.
Saya ikut prihatin ya, Pak.
Tapi saya sudah beri pelajaran ke perempuan itu, Bu Nawang.
Saya akan menghancurkan hidupnya.
Saya akan hancurkan hidupnya perempuan itu.
Karena dia sudah membuat anak saya menderita, Bu Nawang.
Maksudnya Pak Raymond?
Hidup gue bakalan hancur, Ki.
Gue bahkan ngerasa.
Kalau kejadian yang nimpa gue sekarang itu semuanya baru permulaan.
Jadi gue gak tahu.
Setelah ini kejadian buruk apa yang bakal nimpa gue lagi?
Kalau sampai ibu yang kena imbasnya, Ki.
Gue gak mau ibu menderita.
Lo gak seharusnya sedih kayak gini.
Lo.
Harus percaya.
Put.
Kalau satu pintu tertutup.
Masih ada 1000 pintu lainnya yang bisa kita buka.
Gak usah nangis ya.
Perasaan gue tuh hancur banget kalau ngeliat lo sedih.
Lo tenang ya.
Gue emang belum nemu gimana caranya bantuin lo, Put.
Tapi lo jangan takut.
Gue akan selalu berusaha.